Afwan, jangan ampuni dia. Ustaz, Ustaz, Ustaz. Ya, Mister. Boleh saya ikut patroli? Ya. Oh, boleh. Yaudah kalau
Kita patroli sama-sama ya. Aku akan memberikan kepadamu hukuman yang sangat berat.
Ulala, ulala. Iya, ikutin lagi. Aduh, santriwati udah malam begini, bukan pada tidur malah pada berantem lagi.
Cepat ayo, cek, ayo, ayo. Ini teriak-teriak nggak jelas, berisik tahu. Ganggu orang mau tidur aja. Yang ada.
Kau yang ganggu kami latihan. Loh, yang ada tuh kamu ganggu aku lagi tidur. Apa katamu?
Apa? Afwan Butet, mungkin lebih baik kita udahan dulu latihan dramanya ya.
Ah, tanggung, tanggung nanti saja. Beli ya.
Makanya jangan berani-berani sama Butet.
Ulang dari yang tadi.
Yaudah, yuk kamu duluan.
Kalau kau tidak mau sholat.
Aku akan memberikan kepadamu hukuman yang sangat berat.
Afwan, jangan ampuni dia.
Ya, Mister. Boleh saya ikut patroli? Ya.
Yaudah kalau gitu kita patroli sama-sama ya.
Aku akan memberikan kepadamu hukuman yang sangat berat. Ulala. Ulala. Iya.
Santriwati udah malam begini.
Bukan pada tidur malah pada berantem lagi.
Pakai gantian sih jatuh.
Kalau gitu kita pegangan aja jalannya ya.
Kok malah nanya ada apa?
Ada juga Ustadz Musa yang mulai ada satu nanya sama kalian.
Kamu kenapa marahin Ayu?
Suara kamu apa kedengeran tuh?
Tidak apa-apa kok.
Tadi itu kita lagi latihan drama.
Jadi ceritanya itu si Ayu itu tak mau sholat.
Jadi ini marahi.
Jadi lagi latihan drama.
Sakit begini ya.
Kalau gitu karena udah malam.
Kalian berdua masuk ke kamar.
Latihannya dilanjut besok.
Ustadz Musa sama Mr. Sergei mau lanjut patroli.
Udah salah kamar, salah posisi lagi tidurnya.
Tahu nih, udah ada kasur di situ, tidur di situ.
Udah gini, kita bagi-bagi tugas aja ya.
Saya bawa sepedanya keluar.
Nah, Mister bangunin Sobri terus bawa keluar juga.
Maaf, Mister, maaf, maaf. Duh.
Lagian kaki gede banget sih ke portal komplek.
Yuk, Mister, kita. Ilah. Ulala. Pakai bobo lagi ikut-ikutan. Mister, hey, Mister. Ya, malah tidur.
Kayak lihat jangkrik itu bangunin Sobri, bukan ikutan tidur. Wah, Mister, digendong aja.
Iya. Salah, salah, Mister. Sobri yang digendong. Oh gitu.
Gitu. Yuk, udah, yuk, kita keluar. Ayo, ayo, ayo. Terus, terus, terus, terus. Tuh.
Sepedanya nih. Tadi saya taruh di sini nih, di luar.
Kok ada Lukman?
Kok ada Indra? Ini di mana sih?
Ulala, ini kan masih dalam kamar.
Kok semua pada tidur nih?
Ustadz Musa, ya, kok semua tidur ya jatuh deh. Ini.
Ayo. Kok anak-anak ini pada betah banget tidur di bawah?
Awas. Duduk dulu sini, duduk dulu sini.
Pindahin dulu sepedanya.
Iya, pakai tabrakan lagi.
Pakai lampu sen, makanya pakai lampu sen biar nggak nabrak.
Ya Allah ya Rob.
Gitu, tidur. Ya, baca doa dulu.
Mister, kenapa?
Itu siapa sih?
Tuh, kayaknya kenal ya.
Itu sih nama.
Saya pikir vampir Mandarin.
Aku pikir itu kayak gajah.
Ada belalainya ya.
Kerjanya Haikal nih pasti.
Aduh, si Haikal.
Nakal banget dia ya.
Ginian. Muka tempelin.
Begini kan tuh.
You know, vampir Mandarin.
Yaudah, semuanya udah tidur.
Anak-anakku sekalian yang dirahmati Allah.
Insya Allah di pagi hari yang cerah ini.
Kita akan ada beberapa agenda.
Kita akan menyaksikan drama.
Dari Butet dan teman-temannya.
Ada storytelling oleh Amalia.
Dan nanti kita akan ada.
Pawai bersama-sama keluar ya.
Ya, dan tujuan.
Diadakannya acara ini.
Adalah untuk mengingat sebuah peristiwa penting.
Yaitu Isra Miraj.
Di mana di dalam Isra Mi'raj ini.
Pertama kali diturunkan perintah.
Untuk sholat kepada.
Baginda Rasulullah.
Lalu Buraq itu.
Apa?
Udah deh. Sini. Diam.
Ayo, ayo semuanya nggak boleh mentertawakan.
Temannya kayak gitu ya.
Jadi ceritanya berubah.
Si Amalia itu kecebur empang.
Terus basah kuyup deh.